Nyuci sendiri, tukang cucinya mana?
Eh, lu sekarang jadi tukang cuci motor?
Iya, kamu kenapa tersenyum? Kamu ngeledek saya ya?
Kalau gitu saya pulang dulu ya, Bu. Terima kasih.
Mas, baru ya, Mas?
Iya bang, baru mulai hari ini.
yang lama kemarin
yang lama kemarin
yang lama kemarin
Nggak jadi ya?
Mak lu emang tahu dah.
Kue kedemenan gua.
Itu kue pesanan orang, Be.
Dari baunya aja udah enak.
Antar udah ya.
Alhamdulillah, kirain gak enak.
Oh, seperti itu.
Saya ambil air putih dulu ya.
Air putihnya, Be.
Kok bolunya gak dihabisin, Be?
Ntar mak sedih loh.
Sakit banget cantengan gue ini.
Angkat kakinya jangan tinggi-tinggi.
Es dawet aku jadi beda rasanya nih.
Iya.
Banget.
Babe Rojali mau naikin harga sewa kontrakan bulan depan.
Masalah lo masih kecil.
Yang udah mau punya rumah.
Kagak jadi gara-gara ditipu.
Lucu itu kalau lihat dua orang cupu lagi saling mengeluh.
Lu mau pergi, Mai?
Loh, kok bolunya kagak dihabisin?
Ini mau.
Habisin. Lah.
Airnya habis.
Bakalan seret lagi dah gua.
Yaudah kalau gitu.
Gua pamit dah ya.
Udah dapat berapa motor, Kang Tisna?
Masya Allah, Pak. Belum ada Pak Muklis.
Ya, pantesan belum ada. Kang Tisna kerjaannya sibuk main semprotan.
Amnik.
Kagak usah, gue cuma mampir sebentar.
Mau ngasih tahu, bulan depan kontrakan gue naikin.
Hah, naik be?
Kalau gitu saya pindah aja deh, Be.
Ke kontrakan Babe Munir.
Lebih baik dan lebih nyaman.
Pokoknya kontrakan bulan depan gua naikin.
Eh, lu ngapain di situ?
Tis, kok lo nyuci sendiri? Tukang cucinya mana?
Eh, lu sekarang jadi tukang cuci motor?
Iya, kamu kenapa tersenyum? Kamu ngeledek saya ya?
Kagak, kapan gue senyum nih lihat muka gue.
Kalau gitu saya pulang dulu ya, Bu. Terima kasih.
Mak, untung ketemu di sini.
Emangnya ada apa, Bu Nur?
Tadi saya dengar Babe mau naikin sewaan kontrakan.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu.
Kalau seperti itu Tati harus pulang kasih tahu Bang Ojak.
Oh, seperti itu.
Jadi lo mau ninggalin emak sendirian?
Ya nggak seperti itu juga kali, Mak.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
ya seperti itu
Sampai jumpa.